Pengemudi mobil Audi yang disebut polisi menabrak seorang mahasiswi di Cianjur, Jawa Barat.
Membantah mobilnya menabrak korban hingga tewas dalam iring-iringan konvoi polisi.
Namun ia mengakui mobilnya memang mengikuti iring-iringan dalam konvoi mobil polisi tersebut.
Dalam jumpa pers pada Jumat 27 Januari,
Sugeng Guru Utama, pengemudi mobil Audi yang diduga menabrak seorang mahasiswi.
Membantah dirinya melakukan tabrak lari.
Ia menerangkan bahwa apa yang dituduhkan terhadapnya tidak benar.
Pengemudi mengatakan ia memang mengikuti iring-iringan karena pemilik mobil.
Berada di kendaraan lain dalam konvoi.
Kendaraan polisi tersebut.
Namun ia membantah menabrak.
Ada videonya, ada buktinya, saya saksi-saksinya ada di situ semua. Warga yang mengejar semua itu malah berbalik meminta maaf setelah melakukan pengecekan dan melihat kondisi mobil. Dan warga yang mengejar mengatakan helm pecah. Ternyata di pemberitaan ya Pak, korban masih memakai helm, masih dalam keadaan terkunci. Nah, berarti kan orang-orang itu menuduh Pak, udah ada penuduhan kepada saya bahwa waktu yang mengejar ya, Bapak harus tanggung jawab. Malah saya sempat mengatakan, ya sudah.
sekarang saya sempat mengatakan
Udah.
Istri pemilik mobil yang berada dalam mobil yang dituduh menabrak mengatakan,
Ia ikut bergabung dalam iring-iringan mobil polisi itu.
Atas persetujuan suaminya yang juga anggota polisi.
Yang berada di kendaraan lain dalam iring-iringan.
Itu mobil milik suami saya. Suami.
Suaminya itu polisi juga?
Iya. Lalu setelah nggak lama dari situ suami saya iring-iringan. Setelah iring-iringan, saya tahu.

Ikut ya, iya ikut, ya udah nggak apa-apa.
Tutup jendelanya gitu kan.
Ya udah, akhirnya saya ikut iring-iringan di belakang gitu.
Sebelumnya seorang mahasiswi bernama Selvi menjadi korban tabrak lari.
Namun polisi mengatakan dari hasil pemeriksaan yang dilakukan oleh Polres Cianjur,
Bahwa mobil penabrak tersebut bukan merupakan bagian dari iring-iringan patwal kepolisian.
Ya, jadi memang ini kita sedang melakukan.
Pendalaman kembali terkait dengan kendaraan yang dimungkinkan menabrak.
Ada beberapa data atau informasi yang akan kita klarifikasi kembali.
Untuk memastikan kendaraan yang menabrak.
Hingga Jumat siang, penyidik telah memeriksa 9 saksi dan sejumlah barang bukti.
Termasuk CCTV di sepanjang jalur yang dilintasi.
Tim Liputan CNN Indonesia.